Petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA Jambi berhasil menangkap satu ekor buaya muara dengan panjang lebih dari 3 meter tak jauh dari lokasi penyerangan bocah oleh buaya di Sungai Dendang, Kabupaten Tanjung Jabung Timur, Jambi pada pekan lalu.
Buaya dengan panjang 3,10 meter dan berat lebih dari 100 kg ini berhasil ditangkap petugas BKSDA Jambi dengan cara dipancing dengan menggunakan seekor itik.
Usai ditangkap pada Sabtu malam, buaya ini kemudian dibawa ke kota Jambi dan dititipkan di kebun binatang Taman Rimbo untuk dilakukan pengecekan kesehatan oleh dokter hewan.
Meski demikian, BKSDA belum memastikan apakah buaya tersebut merupakan buaya yang melakukan penyerangan, mengingat Sungai Dendang merupakan habitat buaya muara.
Selain seekor buaya besar, petugas juga berhasil menangkap 3 buaya berukuran kecil yang diduga sebagai anak dari buaya yang ditangkap petugas.
Ditangkap di sekitaran desa Teluk Dawan, Kabupaten Tanjung Jabung Timur.
Di dekat lokasi kejadian yang ada anak yang terseret buaya beberapa waktu yang lalu.
Sebelumnya, Yadi Putra, pelajar kelas 6 SD, nyaris tewas usai diserang dan diseret sejauh 15 meter ke tengah sungai oleh buaya muara.
Yadi selamat setelah sang ibu yang melihat peristiwa itu berenang dan berusaha menyelamatkan anaknya.
Beruntung sang buaya melepaskan gigitannya.
Si anak. Itu baik. Ya, lah sehat ya tangannya.
Sehat, Om. Dak ado raso sakit lagi?
Tidak ada lagi ya.
Bengkaknya masih?
Nyerinya enggak lagi ya?
Jadi takut dak masih main ke aek, ngambil air?
Takut lah ya.
Tercatat sudah 5 kali kejadian buaya menyerang penduduk Kelurahan Teluk Dawan.
Dua di antaranya meninggal dunia.
Sementara itu Tasman, 55 tahun, korban serangan buaya sepanjang 4 meter lebih ini terbaring lemah.
Saat dievakuasi keluarganya menuju Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Murjani Sampit, Kabupaten Kota Waringin Timur, Sabtu siang.
Warga Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah yang tinggal di pinggiran Sungai Mentaya ini
Nyaris tewas setelah diserang buaya di pinggir sungai.
Peristiwa naas itu terjadi Sabtu pagi.
Saat korban yang baru bangun tidur hendak mencuci muka di pinggir Sungai Mentaya.